Ya, seperti yang tadi sudah kita tis sedikit, kita katakan sedikit.
Biasanya memang kalau menjelang Ramadan, sejumlah harga pokok dan sayuran di pasar tradisional.
Ini kami ambil contohnya di Purwakarta, Jawa Barat, memang mulai naik saat ini.
Apalagi THR belum turun begitu ya.
Nah, ini kenaikan tertinggi terjadi pada harga cabai merah dan juga bawang putih.
Sudah hampir sepekan sejumlah harga sembako dan sayuran di Pasar Rebo Purwakarta, Jawa Barat mulai naik.
Seperti harga cabai merah yang sebelumnya Rp35.000 per kilogramnya naik menjadi Rp40.000 per kilogram.
Sedangkan harga bawang putih yang sebelumnya Rp36.000 per kilogramnya naik menjadi Rp52.000 per kilogram.
Tidak hanya itu, harga kentang yang sebelumnya Rp10.000 per kilogramnya naik menjadi Rp15.000 per kilogram.
Sembako sekarang yang naik cabai merah, Sama bawang putih, Sama kentang. Terus? Terus?
Itu penyebab kenaikan kenapa, Bu?
Hujan. Musim hujan ya. Terus kalau sama menjelang puasa kayak gini gimana? Udah biasa. Udah biasa.
Udah biasa naik. Tiap tahun ya.
Selain harga sayuran, harga daging ayam pun mengalami kenaikan.
Dari harga Rp28.000 per kilogram naik menjadi Rp32.000 per kilogramnya.
Sedangkan harga daging sapi masih relatif tinggi di harga Rp110.000 per kilogram.
Dari awal 28 naik ke 30.
Naiknya udah berapa lama?
Udah 5 hari, Pak, mau seminggu kurang lebih.
Itu penyebab kenaikan kenapa sih?
Nggak tahu juga, bulan Rajab biasanya kalau mau ke puasa ayam nggak ada yang turun naik.
Diperkirakan kenaikan harga sembako dan sayuran akan terus terjadi dan semakin tinggi menjelang mendekati bulan Ramadan.
Dian Firmansyah, Purwakarta.
Ya, kalau dihitung-hitung bulan puasa tinggal 3 minggu lagi ya.
Memang sudah menjadi.
Seperti ritual gitu atau sudah menjadi rutinitas tiap mau puasa.
Apalagi nanti jelang Lebaran harga bahan pokok bukan cuma beras ya.
Tapi bumbu-bumbu pasar sudah mulai merangkak naik harganya.
Dan saat ini di tiga lokasi, tepatnya di pasar tradisional, sudah ada rekan-rekan kami.
Ada Dea Intan Kartika di Jakarta, Rati Astriani di Bandung, dan Eka Rima di Surabaya.
Dan langsung saja kita sapa teman-teman semuanya.
Halo, good morning teman-teman semuanya.
Tapi kita ke Jakarta terlebih dahulu ya.
Ini sudah ada Dea Intan Kartika. Dea.
Seperti apa? Apakah di sana sudah mengalami kenaikan harga-harga kebutuhan pokok begitu?
Terutama kalau tadi di Purwakarta ada cabai merah yang sudah mulai naik hingga 40.000 begitu.
Bagaimana di tempat Anda saat ini?
Good morning Daniel dan juga Iqbal.
Dari pantauan kami di Pasar Minggu Jakarta Selatan ini memang ada sejumlah kebutuhan bahan pokok.
Makanan yang sudah mulai mengalami kenaikan harga sejak 2 hingga sepekan yang lalu.
Seperti cabai merah, kemudian ada bawang putih.
Bawang merah, dan kita akan segera tanyakan langsung kepada yang berjualan dari bahan-bahan pokok yang harganya sedang naik ini.
Daniar dan juga Iqbal.
Selamat pagi, Bu Jati.
Iya, selamat pagi.
Bu Jati, ini kan ada momen mau Lebaran, mau puasa.
Sejauh ini harga-harga cabai, terus bawang merah, bawang putih apa sudah naik?
Bu, berapa aja Bu harganya?
Bawang merah waktu itu udah pernah turun.
Waktu itu kan nyampe 3.
35, 36, terus turun sampai 25.
Tapi sekarang mulai naik lagi jadi 35 lagi.
Kalau bawang putih 35 naiknya sampai 40, 45, terus nanjak terus sekarang jadi 65.
Bawang yang cutting, kalau yang biasa masih 45.
Yang itu yang apa? Ini banci kayak gini.
Kalau yang kayak gini yang mahal.
Yang ini yang dulunya 35 sekarang 65.
Kalau cabai dulunya ini 150, turun sekarang jadi 70.
Kemarin udah sempat 60, tapi sekarang 70.
Kalau yang ini turun kemarin enggak.
Kalau cabai begini nggak stabil.
Ini kemarin udah 25.
Sekarang 35, 36.
Bu, kira-kira yang menjadi penyebab tiap kali mau puasa harga naik itu apa sih Bu biasanya?
Kurang tahu ya.
Ya kalau cabai bawang nggak bisa buat patokan.
Kadang ya biarpun puasa, kadang turun, kadang naik, kadang stabil ya.
Jadi kalau mau Lebaran itu bisa ini naik, bahan-bahan ini naik semua.
Kalau kentang sekarang 15.
Biasanya dulu kan mau Lebaran nyampe 20.
Ya kemungkinan mau Lebaran bisa nyampe 20 juga.
Terima kasih, Bu Jati.
Daniar dan juga Iqbal, tidak hanya bahan pokok sayur-sayuran yang mengalami kenaikan.
Harga daging ayam juga dari pantauan kami di Pasar Minggu Jakarta Selatan ini mengalami kenaikan yang cukup signifikan dari harga Rp17.000 per ekor menjadi Rp25.000 per ekor.
Sedangkan untuk harga daging sapi masih stabil, yaitu di harga Rp115.000 per kilogram.
Dan memang beberapa hal ini menjadi perhatian dari pemerintah seperti pernyataan dari Kapolri beberapa waktu yang lalu, Daniar dan juga Iqbal.
Bagaimana Kapolri kemudian menyampaikan ada hal-hal yang menjadi alasan mengapa menjelang hari atau bulan suci Ramadan ini ada beberapa komoditas pangan pokok.
Yang kemudian.

Kemudian juga ada beberapa hal yang menjadi sorotan dari Kapolri, yaitu soal kartel bahan pangan yang hingga saat ini masih terus diselidiki oleh pihak kepolisian.
Oke, baik Dea Intan. Dari Jakarta kami bergeser dulu ya, 150 km lah kira-kira ke wilayah Bandung.
Ada Ratih di sana. Ratih, kalau Jakarta tadi bervariasi, kalau di Bandung yang paling dominan naik harganya ada tidak?
Dibilang relatif stabil, namun memang ada beberapa harga kebutuhan yang naiknya cukup tinggi, yaitu di bawang putih.
Di mana harga bawang putih ini saat ini mencapai Rp60.000 per kilogramnya dari sebelumnya sekitar Rp35 sampai Rp40.000 per kilogramnya.
Dan untuk cabai merah Tanjung ini harganya di kisaran Rp50.000 per kilogramnya dari Rp40.000 per kilogram.
Dan selain itu juga untuk cabai rawit merah ini yang sebelumnya itu sempat naik di harga Rp120.000 per kilogramnya, ini saat ini sudah mulai turun di angka Rp60.000.
Namun saat ini dari informasi yang saya dari pedagang ini sudah mulai naik lagi sedikit, yaitu mencapai Rp80.000 per kilogramnya.
Namun memang dari pantauan kami di beberapa pasar yang ada di Kota Bandung, ini harga-harga kebutuhan pokok di pasar ini memang ada sedikit berbeda.
Dari satu pasar dan pasar lainnya itu rata-rata perbedaannya adalah sekitar Rp5.000 sampai Rp20.000 per kilogramnya.
Dan Iqbal dan Daniar, jika kita lihat di belakang saya ini sudah ada beberapa petugas dari Satpol PP dan juga dinas-dinas dan juga perusahaan terkait pasar-pasar di Kota Bandung ini sudah mulai berjaga-jaga dan bersiap.
Karena sebentar lagi ini di Pasar Kosambi ini akan ada Menteri Perdagangan untuk melakukan sidak bahan kebutuhan pokok di Pasar Kosambi.
untuk memastikan bahwa ini adalah bahan yang harus diberikan oleh masyarakat
Kebutuhan pokok, kebutuhan pangan di pasar di seluruh Indonesia ini harganya stabil.
Iqbal dan Daniar.
Baik, Rati, terima kasih. Selanjutnya kita akan bergeser ke Surabaya.
Di sana sudah ada Eka Rima. Eka Rima, mana ini Eka Rima?
Nah, Eka Rima, ini kalau misalnya di Jakarta, di Bandung, dan juga Purwakarta sudah mengalami kenaikan bahan-bahan pokok begitu.
Bagaimana dengan di Surabaya? Apakah di sana sudah ada satgas pangan yang memantau langsung?
Harga-harga ini agar tidak naik secara signifikan begitu?
apakah di sana sudah ada satgas pangan yang memantau lantai

tentang eka kamu seperti om carboyme bahan bahan eka rima bagi saya agak lebih fun contoh dari tadi karena eka rima sejauh tadi pososional parlou dia gerek bisnis indonesia
Masyarakat memang cenderung lebih merasa aman karena pada 19 April kemarin pemerintah, yakni ada tim pengendali inflasi daerah dibantu oleh Menteri Perdagangan, sudah meluncurkan sebanyak 6 truk yang berisi masing-masing 66 ton beras serta 66 ton gula pasir.
Ini artinya komoditi gula pasir dan juga beras ini sudah cukup aman di Jawa Timur karena stok mencapai 531 ribu ton yang tersebar di 362 gudang yang berada di Jawa Timur, serta sebanyak 174 ribu ton gula pasir sudah dalam kondisi stok yang aman di Jawa Timur.
Namun kita perlu memastikan kembali apakah benar kondisi di pasar sendiri akan aman hingga hari Ramadan esok hari yang diperkirakan sekitar 20 hari lagi akan tiba.
Di pasar sendiri pada pagi hari ini saya sudah
Melakukan pemantauan sejak pagi hari tadi dan memang sejumlah komoditi masih cukup aman stoknya, terutama gula pasir dan juga komoditi beras, telur, serta minyak berada di harga yang kisaran cukup standar, yang ini berkisaran antara jika beras berada pada harga Rp9.500 hingga Rp12.000 untuk beras dengan kualitas yang baik.
Sementara gula pasir berada pada angka Rp13.000 bahkan hingga Rp17.000. Ini masih harga yang cukup standar.
Namun tadi yang saya melihat.
Pantauan secara langsung, memang harga yang mengalami kenaikan cukup signifikan dan tinggi sekali kenaikannya.
Kemarin harga cabai rawit di Pasar Wonokromo ini berada di angka Rp40.000 per kilogram.
Namun pada pagi hari ini sudah pada angka Rp70.000 per kilogram, naiknya cukup signifikan sebanyak Rp30.000 dalam 1 kilogram cabai rawit ini.
Sementara bawang putih sendiri memang ini juga komoditi yang dikeluhkan oleh sejumlah pedagang semenjak 2 pekan terakhir.
Harga komoditi bawang putih ini bertahan di angka Rp50.000 per kilogram hingga Rp60.000 per kilogram.
Padahal harga standar pada umumnya ya ini berkisaran angka Rp32.000 hingga Rp35.000 per kilogramnya.
Sementara sejumlah pedagang memang mengaku khawatir.
Khawatir jika menjelang bulan Ramadan, biasanya satu pekan menjelang bulan Ramadan, harga-harga ini mengalami fluktuasi atau kenaikan yang cukup signifikan, terutama pada komoditi-komoditi makanan yang termasuk pada golongan volatile.
Yang mereka harus meminta kepada pemerintah harus segera melakukan langkah antisipasi.
Lebih-lebih pada bulan April ini memang tim pengendali inflasi daerah sudah memperkirakan kenaikan inflasi Surabaya khususnya Jawa Timur mencapai 3,2%.
Ini artinya inflasi ini akan berpengaruh kepada sejumlah komoditi harga di pasar yang nanti bisa mengalami kenaikan yang cukup signifikan.
Diakibatkan pada bulan-bulan menjelang Ramadan.
Atau minggu-minggu menjelang Ramadan ini berbagai kebutuhan pokok mengalami peningkatan permintaan, ini terutama pada komoditi telur, gula pasir, kemudian beras, serta tepung.
Sementara untuk komoditi daging sendiri, saya tadi mengalami memantau ada perbedaan harga antara data yang dimiliki oleh Siska Perbapo, yakni menunjukkan harga sekitar Rp107 per kilogram untuk daging segar.
Sementara harga yang berada di pasar sendiri saya melihat berkisaran pada harga Rp95.000 hingga Rp100.000 per kilogram.
Ini artinya ada selisih harga antara Rp7.000 per kilogram untuk harga daging sendiri.
Harga sayuran memang cukup luar biasa sendiri harganya.
Jika brokoli atau kol yang biasanya mereka berada di komoditi berada di angka sekitar Rp4.000 per kilogram hingga Rp6.000 per kilogram, pada hari ini sudah pada angka Rp10.000 hingga Rp12.000 per kilogram.
Untuk kentang sendiri bertahan di angka Rp15.000 per kilogram semenjak 2 pekan terakhir.
Ini artinya komoditi sayuran harganya cukup signifikan kenaikannya dan diperkirakan akan bertahan hingga bulan Ramadan tiba nanti.
Karena memang kondisi cuaca yang tidak memungkinkan pada semester pertama ini ada serangan El Nino di seluruh Indonesia yang mengakibatkan sejumlah panen juga mengalami gangguan.
Sehingga sayuran-sayuran ini juga mengalami kenaikan yang cukup signifikan.
Memang Pasar Wonokromo ini bukan pasar induk utama, Daniar dan juga Iqbal. Ada dua pasar lainnya, ini Pasar Keputren dan juga Pasar Mangga 2 yang beroperasi pada malam hari ini.
Yang merupakan pasar utama, yakni tangan ketiga setelah dari petani, tengkulak, kemudian ke pedagang.
Sementara Pasar Wonokromo ini adalah pasar utama.
Dari pedagang langsung menuju ke konsumen pertama, yakni masyarakat umum secara langsung, yang jika mereka harga-harga di Pasar Wonokromo ini tidak dipantau secara signifikan oleh pemerintah.
Maka jika harga-harga ini mengalami kenaikan yang cukup signifikan, maka konsumenlah yang akan dirugikan.
Namun TPID menghargai atau juga Menteri Perdagangan juga cukup menghargai atau memberi apresiasi kepada sejumlah pedagang.
Pedagang retail yang berada di wilayah Jawa Timur yang mereka bersepakat untuk menstandarkan harga.
Ini juga perlu dipantau secara serius oleh pemerintah karena banyak juga masyarakat yang tidak hanya belanja di pasar tradisional, tapi juga belanja di pasar modern.
Daniar dan Iqbal.
Baik, Eka Rima, terima kasih langsung dari Surabaya. Sebelumnya ada Dea Intan Kartika di Jakarta dan juga Ratih.
Jadi pada intinya bawang putih dan juga cabai merah merupakan salah dua komoditas yang sudah mengalami kenaikan meskipun tidak tinggi kenaikannya ya.
Tapi paling tidak.
Ini mungkin bisa menjadi pertanda baik bahwa Satgas sudah mulai melakukan sidak, sudah mulai melakukan apa ya, menahan laju inflasi yang tidak terlalu tinggi untuk harga-harga bahan.
Semoga saja sampai Lebaran nanti ya, tidak terlalu tinggi kenaikannya.
Dan saya yakin ibu-ibu semua sudah menyiapkan stok makanan di kulkas jauh-jauh hari sebelum kenaikan harga ini.